Ki, Papa boleh tanya soal Michelle?
Apa Michelle masih kerja di kafe setelah dia viral dan masuk TV?
Masih, cuma dia kerja di cafe itu bukan jadi waitress lagi.
Tapi udah jadi penyanyi.
Nah, dia bakalan ya nyanyi-nyanyi di situlah.
Papa senang dengarnya.
Kalau dia sudah jadi penyanyi, berarti dia perlu seorang manajer yang untuk mengatur pekerjaannya.
Apa kamu sekarang yang jadi manajer dia? Hah?
Enggak, tadi tuh gue lagi ngeliatin cowok yang nyariin Michelle. Gue juga.
Gak tau sih dia itu siapa.
Ya sayangnya aja, Michelle udah pergi sama Rifki.
Ya gue juga gak tahu tuh. Dia tuh tadi nyari-nyariin Michelle gitu.
Kayak kebingungan gitu loh.
Wah, apa jangan-jangan ya, itu cowok fansnya Michelle kali ya?
Cara gitu kan Michelle itu lagi viral kan. Makanya dia nyari-nyari.
Mau minta foto mungkin?
Ya udah, lo gak usah mikirin cowok itu.
Yang penting lo harus tahu, gak ada cowok yang lebih ganteng dari gue.
Ya udah, sekarang gue anterin lo balik karena ini udah malam.
Kalau kemalaman, taruh ngomel-ngomel, telinga gue pecah.
Jadi lu tuh ikhlas nganterin gua apa enggak?
Kalau gue gak ikhlas, gue gak di sini.
HP El mati jadi gak bisa ngabarin.
Yang penting kamu pulang dengan selamat.
Makasih ya udah nganterin El pulang.
Sama-sama, Tante, gak usah bilang makasih ah.
Itu udah kewajiban saya sebagai manajernya Michelle.
Iya. Oh, saya sekarang udah jadi manajernya Michelle, Tante.
Jadi kalau tante butuh apa-apa untuk Michelle atau ada keperluan buat Michelle.
Hubungi saya aja, Tante.
Udah tuh gak usah didengar, Bu. Oh iya.
Ya, El lupa cerita.
Jadi mulai sekarang El itu di cafe bukan jadi waitress lagi, Bu.
Tapi sebagai penyanyi.
Del tiap hari bakal live perform sana.
Dan itu berkat saya manajernya. Ya, yang itu.
Enggak, saya denger aja.
Jadi bagaimana, Ibu setuju?
Apa pun yang kamu lakukan, yang penting kamu senang dan gak ganggu sekolah kamu.
Iya, itu kesepakatan kita berdua, Tante ya.
Kita sembari belajar profesional gitu. Lagi.
Buat biaya nikah saya sama Michelle.
Gak ada nikah-nikah.
Apaan lu pikir kejauhan?
Lu lihat gak sih hari ini aja kita tuh pakai bajunya senada gitu.
Dalemannya lu berwarna, gue juga.
Ya serah lo, Pakai baju yang
Gue juga gak tau kalau gue bakal pakai baju kayak begini.
El boleh nggak ngambil 100.000 aja?
Sisanya buat ibu.
Ini buat kamu semuanya.
Kok semua buat El?
Kan yang lebih butuh ibu buat bayar utang.
Sayang, ibu gak butuh.
Ini kan hasil kerja keras kamu.
Jadi kamu berhak untuk memilikinya.
Ya udah kalau kayak gitu ibu simpenin boleh nggak?
Soalnya El punya mimpi kalau El nanti sukses.
El mau beliin ibu rumah.
Jadi kita nggak perlu pindah-pindah deh.
Gak nyangka gue sama kerupuk kulit.
Ternyata dia punya mimpi yang mulia banget untuk orang tuanya.
Ya robbal alamin.
Pokoknya ibu selalu doain kamu.
Semoga apa yang kamu cita-citakan terkabul.
Beruntungnya Michelle yang masih punya kekuatan doa dari seorang ibu.
Boleh ikutan pelukan nggak? Eh, mau ngapain? Mau peluk? Iya. Nah ini cocok. Tuh peluk aja ini. Kok ini sih?
Tuh, itu namanya jodoh. Eh, tapi gue masa meluk ini sih, lu gimana? Ya iya, bagus juga. Apa kata orang?
Masa cowok ganteng dunia akhirat meluknya tembok begini? Oh yang ngomongin tentang cowok ganteng dunia.
Akhirat. Itu Tante, bentar, bentar dulu, Tante. Tante, Tante, aku baru ingat aku harus pulang karena udah malam banget, Tante. Loh, kok buru-buru? Ya udah.
Malam udah malam. Udah malam tiba-tiba. Eh, sabar dulu. Ini kucing ih. Lu mau ke mana? Mau pulang udah. Gua.
Belum selesai ngomong. Jadi tentang itu. Udah. Gue tahu lu tuh pasti capek banget ya. Lu
Butuh istirahat, gue pun juga butuh istirahat. Jadi besok pagi tuh otak gue fresh, mikirin strategi.
Apalagi nih yang bagus buat artis gue. Gitu, Tante. Saya pamit ya, Tante ya. Take down video gue. Udah.
Istirahat, udah. Udah. Istirahat. Nanti istirahat juga ya. Assalamualaikum ibuku. Waalaikumsalam.
Hati-hati ya. Nggak usah manggil ibuku ibuku. Perhatian banget sih. Mau dibantu nggak? Mau boleh dong. Udah cocok kan? Nah, pergi sana lo.
Aku ulang ya. Assalamualaikum ibuku. Gak usah manggil ibuku, wah, botol kecap.
Ah, nyebelin. Dadah. Dadah. Oh, gue mau ngingetin sekali lagi sama lo ya. Kartu lo tuh masih ada di gue, soal Tante Priti itu siapanya lo.
Jadi lo jangan coba-coba musuhin gue atau ngindarin gue.
Eh, Rin, lo sebenarnya mau apa sih dari gua, hah? Gue mau lo kasih tahu gue apa rencana lo sama Tante Priti. Karena kemarin
Gue liat Michelle, dia ketemu sama seseorang. Dan dia itu kenal sama Tante Priti. Pasti yang Arin maksud itu Mas Ju. Eh, Rin, lu sebenarnya mau apa sih dari gua?
Ketemu sama seseorang dan dia itu kenal sama Tante Priti. Pasti yang Arin maksud itu.
Sebelum gue jawab, gue mau nanya dulu.
Apa pun rencana gue itu, gak ada hubungannya sama lo.
Terus kenapa lo kepo banget sih?
Ya terserah gue dong.
Gue mau kepo atau enggak juga gak ada hubungannya sama lo.
Udah deh, gak usah ngalihin pembicaraan, jawab aja.
Lo pasti kepo karena menyangkut Michelle kan?
Eh, Rin, lo bisa gak sih stop ngurusin hidupnya Michelle?
Ya karena gue gak suka liat Michelle bahagia di atas penderitaan gue.
Gue juga gak rela Al liat dia deket-deket terus sama Rifki.
Ki, Papa boleh tanya soal Michelle?
Masih kerja di kafe?
Setelah dia viral dan masuk TV.
Cuma dia kerja di cafe itu bukan jadi waiters lagi.
Tapi udah jadi penyanyi.
Nah, dia bakalan.
Ya, nyanyi-nyanyi di situlah.
Papa senang dengarnya.
Kalau dia sudah jadi penyanyi.
Berarti dia perlu seorang manajer yang untuk mengatur pekerjaannya.
Apa kamu sekarang yang jadi manajer dia? Hah?